Gimana gak nangis? Aku mau ditinggal sama kamu. Ya.
Tapi kita kan tetap bisa ketemu dan ya.
Walaupun aku jauh, aku tetap sangat mencintai kamu.
Anak I nggak dijemput. You pikir anak I jelangkung? Hmm?
Mau kawin-kawin aja, you. Tak, mama kamu.
Kenapa lagi bete? Jadi tadi tuh kamu ada apa? Ini.
Ngomong sesuatu sama kamu. Apaan? Hari ini hari
Terakhir aku bakal di sini. Hah? Nanti malam aku, mama.
Sama nenek mau pindah. Pindah? Ya, kamu tahu kan.
Sini kan bahaya, jadi ya harus pindah. Kamu pindah ke mana? Kamu pindah? Kamu ninggalin aku dong.
Nangis dong. Aku kan nggak ninggalin kamu. Kan? Ayah udah pergi.
Terus sekarang kamu juga mau pergi. Terus aku sama
Siapa dong? Ya, kita kan masih tetap bisa ketemu setiap
Hari di kampus. Sekarang aku pindah ini udah solusi yang paling
Tepat. Kita aman, dan nggak ada yang ganggu-ganggu kita.
Lagi. Kita masih bisa ketemu di kampus setiap hari. Aku mohon jangan pergi dong. Nggak bisa, Ta. Jangan tinggalin aku di sini sendiri dong. Ya, aku
Aku pasti akan jemput kamu setiap hari. Tapi.
Jangan pergi dong, Kak. Dari kecil aja kamu kan.
Selalu ada di samping aku, Pan. Kamu gak pernah jauh dari aku.
Jangan pergi. Ayah. Ya. Duit kita kan udah
Lumayan nih, udah mulai banyak gitu kan. Nanti kalau kamu
Naik motor, aku beliin mobil. Kamu suka mobil apa?
Sedan, jeep, apa mobil keluarga gitu loh. Sukanya.
Apa? Aku suka ini. Kamu tahu mobil yang belakangnya itu bisa muat banyak barang itu? Jadi kita hanya
Bisa duduk di depan, belakangnya hanya untuk muat barang. Gitu. Ya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu polos banget ya. Ayah, kamu benar-benar.
Nggak matre ya. Banyak loh, Sat, keuntungan kita. Siap-siap nanti kalau ada tamu gimana kan? Oh iya. Sebentar lagi pada ngumpul di sini. Ini nih kamu pegang nih. Oh, jadi gitu cara lo.
Deketin ayah gua, hah? Gua
Belaga pura-pura.
Dibakar segala.
Ngapain ya gue di sini? Ganggu aja. Ya gue ngapain ya? Roti bakar kan? Jualan? Iya, Mas. Jualan berdua? Iya, Mas. Iya. Iya.
Saya mau roti bakar yang paling spesial, spesial, spesial.
Perlu yang paling enak.
Di sini yang spesial kuahnya. Ya? Iya, Mas. Ayo, bukan kamu. Ini berdua pelayan.
Saya mau nih, dia yang bikin buat saya. Yang spesial.
Bukan. Iya. Roti.
Cahaya yang

Oi, oi, udah you diem kenapa?
You nangisin.
Erwin terus Yuyu.
Ya? You mana dia? I tonjok dia sekalian. Marah, itu mau pindah.
Kenapa? Why? Why? Gara-gara mamahnya. Mamanya kenapa? Rumah Raka.
Dikejar-kejar preman. Sekarang premannya udah
Situ, jadi mereka harus pergi dari situ dan.
Raka akan pergi ninggalin aku. I bilang apa sama
You dulu. Mendingan you tinggal.
Ninggalin yang namanya Raka itu too much.
Too much masalah, kebanyakan.
Kayak gitu. I bilang mendingan you sama.
Yang itu tuh yang sering.
Yang rambutnya kayak itu.
Mobil yang merah oto itu.
Itu lebih kaya, lebih gentle.
Dikejar preman lagi. Nggak ngerti banget.
You main pergi. Yang satu pergi, yang satu marah-marah.
Dikejar preman kayak mamanya Raka kalau begini sih. Lama. Ya. Yang cepat. Pelayan udah lapar. Dan jangan sampai gosong. Kalau gosong, tuker yang lain.
Tapi, aduh, lama banget nih, cepetan dong, udah lapar, lapar, lapar, lapar. Tungguin loh, Sat, cepet ya, Sat. Beres, beres. Apa ya, tamu adalah Raja. Raja, Mas. Pelayan harus
Nurut sama Raja, Raja. Kan
Aduh, panas ya.
Bikin. Ayah yang bikin? Ayah yang bikin. Tapi kok pedes ya? Karena spesial. Ayah yang bikin ya? Ayah yang bikin. Kamu adalah? Raja. Yang bikin ayah ya? Air minum.
tidak ada as tak beresin airnya ya
Juga raja.
Spesial. Ini dibuang semua ya, Sat ya. Dibuang. Halo Satriaku sayang. Aduh, kamu tuh kayak nggak ada kegiatan.
Lebih berbobot lagi ngelap-ngelap meja kayak gini.
Pesen ya, Bu ya. Aduh, Ibu. Mbak, Bu, Mama tuh kangen tau nggak sama kamu. Bela-belain Mama datang ke sini.
Mama habis meeting tadi. Waduh, Ibu terima kasih banget bela-belain datang ke sini malam-malam. Kita udah mau
Tapi bisa dibikinin spesial buat Ibu. Ibu tunggu di mobil aja, nanti saya antar. Ngomong apa sih kamu tuh? Saya antar Ibu ya. Muka kamu lama-lama kayak roti, tau.
Iya, Ibu, rotinya sebentar lagi, Ibu, di mobil dulu, nanti saya anterin rotinya.
Pesen roti. Kok begini-begini kamu?
Iya, Ibu silakan di sini ya, Ibu ya. Mari.
Nanti saya antar Ibu sebentar lagi.
Satria, itu tadi siapa kok sepertinya dekat sekali sama kamu?
Iya, emang deket kok. Jadi dulu aku pernah kerja sama ibu itu.
Terus karena udah aku dianggap baik banget gitu, kerjaannya bagus, anaknya juga baik gitu.
Terus aku dianggap kayak anak sendiri.
Udah akrab gitulah istilahnya sih.
Kok aneh? Tadi sepertinya nggak begitu ngomongnya.
Iya, Satria itu baik sekali.
Ya udah kita beres-beres.
Iya, kita beres dulu.
Ya, tapi kita kan tetap bisa ketemu dan ya, walaupun aku jauh, aku tetap sangat mencintai kamu.
Tabah.
Raka, cepetan. Panas nih.
Nanti aku telepon.
Jangan pergi dong, Kak.
Dengerin aku dong. Ah, sayang.
Ya. Kamu harus kuat ya.
kau mau sekuat ya